Ya, kita ke informasi berikutnya, dua rumah sakit daerah dan satu rumah sakit swasta di Situbondo, Jawa Timur ditutup setelah satu dokter spesialis serta dua perawat terkonfirmasi positif COVID-19.
Tenaga medis tersebut diduga terpapar virus corona oleh seorang pasien yang tidak jujur mengonfirmasikan riwayat kesehatannya.
Pemerintah Kabupaten Situbondo, Jawa Timur memutuskan menutup sementara Rumah Sakit Umum Daerah Abdurrahim dan RSUD Asem Bagus serta satu rumah sakit swasta.
Keputusan ini ditetapkan setelah ditemukan seorang dokter spesialis dan dua perawat di RSUD Abdurrahim terkonfirmasi positif COVID-19.
Namun penutupan sementara hanya dilakukan pada layanan instalasi operasi bedah atau unit OK sejak Sabtu 11 Juni lalu hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Selain itu, layanan operasi bedah sebuah rumah sakit swasta tempat dokter spesialis yang terinfeksi COVID-19 itu berpraktik ditutup.
Pelaksana tugas Kepala Dinas Kesehatan Ahmad Yulianto menduga ketidak.
Kejujuran pasien mengidap COVID-19 menjadi penyebab para tenaga medis di Situbondo terpapar virus corona.
Termasuk karena dokter spesialis ini juga menangani atau praktek di Rumah Sakit Asem Bagus, instalasi OK bedah di Asem Bagus juga kita tutup.
Nah, sebenarnya juga praktek di Rumah Sakit Mitra Sehat.
Oleh karena itu, kita juga sudah berkoordinasi dengan rumah sakit.
Mitra Sehat, rumah sakit swasta.